Masih di Sapa Indonesia Malam, saya Friska Clarissa.
Saudara, usia senja tak pudarkan semangat Sariban menjaga lingkungan di Bandung.
Dengan sepeda ontel ikoniknya, Sariban berkeliling kota memunguti sampah yang ditemukan di pinggir jalan.
Tiada hari tanpa kebersihan menjadi moto dari Sariban.
Meski usianya sudah 80 tahun, semangat Sariban dalam menjaga lingkungan di Kota Bandung tak pernah pudar.
Dengan seragam kuning dan sepeda ontel, Sariban menjalani rutinitas membersihkan sampah di jalanan kota Bandung.
Pria asal Magetan, Jawa Timur ini merantau ke Bandung pada 19.
Aksi Sariban bukan hanya untuk diri sendiri, melainkan untuk kota Bandung yang dicintainya.
Katanya, saya nggak tahu siapa.
Kalau Bandung Kota Kembang kan harus harum namanya.
Ya, harum selamanya, jadi jangan sampai kotor.
Dulunya Sariban pernah menjadi PNS di Rumah Sakit Mata di Kota Bandung.
Setelah pensiun, semua perhatiannya ditujukan untuk kebersihan Kota Bandung.
Sariban berangkat pada pukul 8 pagi.
Dan baru pulang jam 12 siang.
Sariban hanya bisa keliling di sekitar rumahnya di Jalan Pahlawan hingga lapangan Tegalega, Bandung.
Menurut Sariban, masih saja ada warga yang pura-pura tidak tahu dan tidak peduli dengan urusan sampah.
Jangan pura, satu, tiga poin.
Satu, jangan pura-pura tidak tahu.
Jangan pura-pura tidak mendengar.
Masalah kebersihan itu tentunya dari sampah.
Karena Allah sudah menentukan ya.
Orang yang saya sudah dengar, jangan pura-pura nggak dengar.
Orang sudah tahu pura, pura juga tahu.
Orang sudah lihat jangan pulang, jangan.
Karena Allah sudah menciptakan alam semesta ini.
Ya, kita kudu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala penciptanya.
Perjuangannya menjaga kebersihan banyak mendapat apresiasi dan penghargaan.
Dari media, swasta, dan pemerintah.
Bahkan Sariban pernah diundang Presiden Jokowi.
ketika Hari Lingkungan Hidup Sedunia di Istana Bogor pada tahun
2015. Waktu itu Pak Jokowi sempat ngobrol apa sama Bapak?
Kalau Pak Jokowi kan banyak tamu ya.
Nggak sempat lah, nggak sempat.
Nggak sempat saya pihak yang ngatur ke sana ada.
Pada waktu ya ngasih lah ya.
Tapi nggak perlu dijelaskan, amplop ada.
Aksi Sariban membuka mata kita.
Betapa banyak hal baik yang bisa dimulai dari diri sendiri.
Sariban memulainya dengan rasa kepedulian dan tanggung jawab.
Untuk mewarisi lingkungan yang bersih untuk anak cucu di kemudian hari.

Pak Sariban atau biasa disapa Abah Iban sudah puluhan tahun berkeliling kota Bandung.
Di usianya yang ke-80 tahun, ia menolak pensiun dari upayanya menjaga lingkungan dan kebersihan kota.
Lalu apa yang mendorong Abah Iban terjun langsung membersihkan Kota Bandung?
Kami akan ajak Anda bertemu dan berbincang langsung dengan Abah Iban.
Sampurasun, Abah Iban, Pak Bambang.
Terima kasih sudah hadir di Sapa Indonesia Malam.
Saya ke Abah Iban dulu, mewakili generasi muda tentunya sangat bangga ada Abah Iban untuk Kota Bandung.
Abah bisa cerita sebenarnya awalnya gimana?
Bah, terdorong hatinya untuk membersihkan sampah di Kota Bandung?
Begini ya, saya kan waktu sekolah SR ya di Jawa Timur ya.
Saya mendengar Kota Bandung kota.
Kembangnya itu sekarang di mana gitu ya.
Saya ingin tahulah kalau Kota Bandung ini Kota Kembang harus harum namanya.
Jadi Abah sampai sekarang tuh masih aktif ya. Biasanya Abah keliling dari mana sampai ke mana sih, Bah?
Abah linggih di mana? Abah tinggal di mana?
Begini ya, gubuk saya itu di Jalan Gang 6, Sadang Serang, Bandung.
Terus kelilingnya sampai mana aja, Bah?
Begini, kalau sekarang kan sudah umur sudah 80 ya.
Kita yang deket-deket dulu dari rumah ke Jalan Cikutra Barat langsung ke Jalan Pahlawan membersihkan lingkungan yang kurang baik.
Iya ya, dari Cikutra ke Pahlawan masih satu daerah ya, Bah ya.
Nah, tapi kalau Abah lihat sampai sekarang tuh warga Kota Bandung sudah lebih peduli belum, Bah, dengan kebersihan lingkungan?
Ya, si peduli, peduli belum semuanya.
Tapi kalau membersihkan lingkungan ya tidak bisa sendiri.
Harus semua hamba Allah di dunia ini, khususnya Kota Bandung, harus ikut peduli.
Jangan hanya menjadi penonton.
Kalau kerja nyata itu kan ada hasilnya. Kalau hanya menjadi penonton ya kumaha.
Enggak beres-beres gitu.
Iya, setuju, Bah. Kumaha tuh yang nggak akan beres-beres, gimana dong?
Ini kan harus jadi solusinya harus dari seluruh warga, juga pemerintah, bicara pemerintah.
Pak Bambang, jadi sebenarnya kalau dengan Abah Iban ini sudah ada kerjasama belum selama ini dari pemerintah Kota Bandung untuk sama-sama mengajak warga Kota Bandung peduli dengan kebersihan lingkungan?
Saya harus menyapa dengan Pak Sariban.
Saya ingat betul saya dengan Pak Sariban itu tahun 2016.
Waktu kita sama-sama ngeberesin gasibu, ingat nggak Pak Sariban?
Kalau saya sama Pak Bambang ini agak ini ya, agak lupa ya, karena sudah lama nih.
Saya waktu itu masih bekerja di Badan.
Ingat ya, waktu pas waktu itu kita mencoba untuk merubah mindset.
Bagaimana kita ingin Gasibu ini menjadi salah satu ikon lah ya buat pemerintah kota dan provinsi pada saat itu ya.
Jadi saya mengenal, secara pribadi saya mengenal betul dengan Abah Sariban.
Kemudian pemerintah juga sangat amat mengapresiasi Abah Sariban.
Bahkan bisa dikatakan maestronya lingkungan di kota Bandung.
Jadi banyak hal, semuanya saya rasa belajar dengan Abbas Sariban bagaimana kita harus peduli.
Dimulai dari hal yang kecil dan dimulai dari diri sendiri.
Saya tadi di clearkan bahwa beliau ini adalah maestronya lingkungan.
Bahkan bukan hanya saja untuk Kota Bandung.
Tapi juga bahkan untuk nasional saya rasa begitu ya.
Nah, bicara Abah Sariban ini menurut saya ini adalah hal yang sangat amat luar biasa.
Saya sangat memaknai betul ya dan mengimplementasikan betul yang disampaikan oleh Abah Sariban.
Bahwa ini kita dimulai dari kita dan ini adalah persoalan bersama.
Yang harus kita selesaikan secara bersama sama.
Tidak bisa kita semuanya mengandalkan kepada pemerintah.
Tidak bisa juga mengandalkan kepada masyarakat.
Tidak bisa juga kita mengandalkan kepada pelaku usaha.
Sebagai ilustrasi Teh Firda ya.
Jadi dengan hampir mendekati 2,6 juta jiwa total jumlah penduduk Kota Bandung.
Timbulan sampah di kita tuh keren banget.
Jadi bagaimana kita mengelola investasi ya, aset lah katakan.
Aset sampah ini supaya memberikan nilai guna ya buat semuanya.
Lingkungan ini menjadi hal yang sangat amat penting buat kita pada saat kita masih hidup begitu.
Dan saya setuju tadi apa kata Pak Bambang bahwa kalau Abah Iban ini salah satu tokoh bukan hanya untuk Kota Bandung tapi juga nasional.
Karena Abah Iban kan pernah diundang Pak Jokowi di Hari Lingkungan Hidup 2015 waktu itu ya Abah Iban ya.
Apa saja yang disampaikan waktu itu, pesan-pesan apa saja yang disampaikan ke Pak Jokowi, begitu pula sebaliknya dari Pak Jokowi ke Abah Iban?
Kalau penyampaian dari Pak Presiden Pak Jokowi ini.
Memang tidak sempat ya, karena banyak tamu yang diundang kan. Mungkin kalau saya kan tamu biasa lah.
Jadi kemungkinan saya terima juga.
Cuma saya nggak mengambil hati, mengambil hikmah, nak, supaya lingkungan hidup terutama di Indonesia ini ya jangan sampai mundur, harus maju terus. Betul. Begitu.
Nah, kalau Abah ada pesan nggak ke Pak PJ Wali Kota, ke Pak Bambang?
Apa yang diharapkan sih saat ini untuk kebersihannya Kota Bandung?
Begini ya, Pak Bambang.
Saya juga baru mengenal ya, mengenal sekarang jadi pejabat wali kota Kota Bandung.
Ayolah sama-sama, sama-sama kerja keras.
Kerja keras nih. Pak Saiban kan juga relawan ya.
Jadi tanpa dibayar pun kita maju terus.
Yang bisnis juga masih kita tingkatkan lagi.
Terutama Kota Bandung, Kota Kembang ini jangan sampai tidak bukan nama Kota Bandung.
Ya, namanya ya namanya semeraut gitu lah.
Ya, mari kesemrawutan ini, mari kita benahi kita bersama-sama lah.
Begitu. Silakan Pak Bambang.
Mari kita ajak berubah perilaku, Mbak.
Sama-sama, Bah. Selama ini kan kita selalu bergandengan tangan, Bah.
Mari kita lebih tingkatkan lagi.
Mari kita ingatkan lagi bahwa sampah ini bukan sebuah.
Tetapi sampah ini adalah sesuatu yang bernilai.
Bahkan mempunyai nilai ekonomis begitu kan ya.
Manakala kita kelola dengan baik.
Teh Firda. Nah, dan bagaimana Pak Bambang untuk mengajak relawan-relawan kebersihan di Kota Bandung ini agar sama-sama bergerak?
Nggak mungkin juga pemerintah Kota Bandung juga sendirian, sendiri-sendiri.
Bagaimana untuk kolaborasinya yang sudah dirancang dalam waktu dekat ini, Pak?
Sebetulnya pemerintah ini luar biasa.
Sebenarnya sudah kita buat ya.
Tetapi ya memang harus kita terus masifkan gitu.
Kita sampai dengan dimulai dari lingkungan sekolah misalkan ya.
Ada sekolah Adiwiyata begitu kan ya.
Artinya bahwa di level pendidikan SD, di pendidikan SMP begitu.
Yang notabene adalah yang masih murni, yang masih apa namanya, peduli lah begitu ya.
Untuk kita aware dengan lingkungan.
Termasuk satu di antaranya adalah bagaimana kita memperlakukan sampah, timbulan sampah gitu kira-kira ya.
Sampai dengan di level kita ya.
Di Gen X begitu ya.
Dan tentunya kami dari pemerintah kota begitu.
Selalu mengajak, mengedukasi, merubah perilaku.
Bahkan juga kita punya sebuah regulasi yang memaksa begitu.
Beriringan dengan lingkungan begitu.
Seperti halnya Perda 16 begitu ya.
Bagaimana hak dan kewajiban masyarakat begitu ya.
Ada reward, ada juga punishment di sana gitu ya.
Untuk kita lebih peduli, lebih apa namanya, apa ya?
Lebih peduli, kemudian juga lebih masif begitu ya. Aktif ya,
Lebih masif, lebih proaktif.
Mulai dari gen Z begitu.
Apalagi ada Abah Ijan begitu ya.
Kita ajak semuanya untuk merubah mindset.
Nah, kalau dari Abah Iban tadi kan Pak Bambang juga menyinggung.
Semua generasi harus urun rembuk.
Nah, sebenarnya Mbah Iban untuk mengajak generasi muda sekarang itu lebih mudah.
Atau bagaimana Abah melihatnya untuk sama-sama menjaga kebersihan Kota Bandung?
Begini ya, dari apa Ivan ini saya punya usul ya kepada Pak Bambang ya.
Dari pendidikan, pendidikan nih, dari ya sedini mungkin dimulai.
Dibiasakan karena saya juga dari anak-anak kecil.
Sudah mulai cinta kebersihan lingkungan sejak kecil itu.
Sekarang ini saya amatin pendidikan di sekolah ini.
Ya memang harus ada pendidikan kebersihan lingkungan itu harus ada.
Sekarang ini kok kelihatannya, kedengarannya pendidikan lingkungan ini.
Kok ya kurang terdengar oleh saya begitu. Terus.
Saya punya usul nih Pak Bambang.
Bagaimana pendidikan mulai dari sedini mungkin dijalankan, diberi aturan.
Terus kedua, saya punya usul nih.
Sampahku tanggung jawabku, sampahmu titik-titik mau dikemanain.
Itu yang harus diedukasi terus-menerus.
Kalau edukasi saya ingat banget Pak Bambang waktu masih tinggal di Bandung.
Bareng sama teman-teman di Mojang Jajaka misalnya.
Sama-sama bersihin Car Free Day atau ajak juga anak-anak muda lainnya.
Untuk sama-sama sebisa mungkin membersihkan sisi mana pun Kota Bandung.
Nah, bagus sekali poin dari Abah Iban bagaimana memasukkan ini ke konten edukasi pendidikan lingkungan.
Bagaimana kalau dari pemerintah Kota Bandung meramu ini semua, menggandeng komunitas,
Termasuk juga memasukkannya ke edukasi.
Sebetulnya memang pendidikan ini saya tidak pernah menyampaikan bahwasannya.
Bicara soal kewenangan, tidak sama sekali begitu ya.
Paling tidak di Kota Bandung ini kita sudah memasukkan ya pendidikan lingkungan.
Adalah menjadi muatan lokal.
Nah, dulu saya ingat betul pada saat saya masih kecil, saya.
Bahwa masalah lingkungan itu menjadi bagian di dalam sebuah mata pelajaran.
Ya, dari mulai SD, SMP, SMA gitu.
Sekarang sudah ada berubah, tetapi Kota Bandung ya ada muatan lokal.
Ya, muatan lokal bahwasanya kita harus peduli dengan lingkungan.
Betul bahwasannya berubah perilaku itu butuh waktu begitu.
Butuh effort yang tinggi begitu ya.
Nah, inilah saatnya untuk kita terus, mari kita sama-sama memasifkan ya.
Di semua lini untuk kita lebih peduli terhadap lingkungan.
Termasuk juga di skup lingkup pendidikan begitu ya.
Nah, Firda, momentum hari ini sebagai salah satu entry point untuk pengingat kita semua.
Mudah-mudahan para pemirsa mendengarkan ini semua, mari kita sama-sama bahwasannya.
Apa yang tadi slogan yang disampaikan oleh Mbah Ijan ini adalah sebuah semangat baru.
Untuk kita lebih peduli.
Ya, yang sudah peduli lebih kita tingkatkan lagi peduli.
Yang belum peduli, mari kita peduli mulai dari sekarang.
Kalau boleh saya bicara tentang konstelasi pemerintah kota, kalau boleh.
Oke, jadi timbulan sampah di Kota Bandung itu luar biasa.
Hampir 1.800 ton per hari, bisa dibayangkan.
Yang selama ini kita bergantung kepada TPA itu lebih kurang hanya 1.100 ton yang bisa ditampung tiap hari. Ya, tiap hari.
Belum lagi ada kendala-kendala karena jauh, karena berbagai macam hal.
Nah, tetapi ada sebuah perubahan yang semula beberapa bulan yang lalu, tahun lalu lah katakan.
Kita baru bisa mengolah sampah itu dari 1.700 ton, itu baru 250 ton.
Tetapi memang masih belum masif.
Nah, oleh karenanya kita mengajak semua, yuk mari kita di hulu kita kelola, di hilir kita siapkan.
Jadi kita sama-sama mengubah perilaku harus secara masif untuk cinta kebersihan, salah satunya di Kota Bandung tercinta.
Hatur nuhun kanggo waktosna. Terima kasih untuk waktunya, Abah Iban.
Terima kasih hatur nuhun juga Bapak Tirto Yuliono, PJ Wali Kota Bandung telah hadir di Sapa Indonesia Malam.